Feeding time satwa di Kebun Binatang Surabaya selalu diminati pengunjung saat momen liburan.
Di belakang saya ini ada feeding time rusa.
Kalau mau cukup bayar Rp25.000 saja, dapat pakan wortel, kacang panjang, dan buncis.
Nah, ini nih anak-anak, ayo deh, maju sini, maju sini.
Pengunjung anak-anak tampak begitu asyik memberi pakan satwa secara langsung.
Di Kebun Binatang Surabaya KBS, feeding time bisa dilakukan dengan rusa tutul, jerapah, dan domba.
Dengan biaya 25 hingga 100 ribu rupiah. Oh, dari Malang, jauh-jauh datang ke Surabaya. Sama siapa aja datang ke sini, Neta? Mama, ayah, sama adik. Ini tahu nggak ini namanya hewan apa?
Selain itu, para pengunjung juga bisa menikmati wahana tunggang unta dan gajah.
Dengan biaya mulai 35 hingga 100 ribu rupiah.
Untuk memanjakan pengunjung pada momen libur Lebaran kali ini,
Pengelola telah membuka wahana baru, yaitu rumah.
Jamur, dan Playland.
Serta akan menyuguhkan pentas kesenian jaranan dan reog pada 29 dan 30 April.
Di wahana baru yang satu ini, pengunjung bisa berinteraksi dengan satwa.
Misalnya yang sedang memeluk saya ini adalah binturong.
Sejenis musang bertubuh besar.
Para pengunjung bisa duduk santai dan berfoto bersama satwa.
Dan burung kakak tua.
Kayak seneng banget gitu Mbak.
Soalnya kan di rumah nggak pernah ada kayak gini kan.
Cuma kayak gimana ya cara handlingnya gitu yang benar biar dia nggak berontak.
Yang ketiga adalah pintu masuk belakang.
Yang mana untuk event Lebaran ini kita buka.
Jadi para pengunjung yang dari arah Terminal Intermoda Joyoboyo.
Itu langsung bisa masuk melalui pintu belakang.
Pengelola memprediksi jumlah pengunjung akan terus meningkat menjadi 15.000 orang per hari.
Dan puncaknya diperkirakan terjadi pada 29 serta 30 April.
Dengan sekitar 20.000 orang pengunjung.
Kanza Tamarindora, Gancar Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.